Pemerkosaan yang berakhir dengan kematian tengah menjadi sorotan di tanah air.
Selain lemahnya penegakan hukum terhadap para pelaku.
Kurangnya perhatian dan empati terhadap korban kekerasan seksual juga menjadi perhatian.
Alih-alih mendapat dukungan, korban kekerasan seksual sering kali mendapat stigma.
Atau label negatif dari lingkungannya.
Kasus kekerasan seksual terhadap perempuan dan anak di Indonesia terus bermunculan.
Banyak pihak menilai Indonesia kini berada dalam kondisi darurat kekerasan seksual.
Komisi Nasional Anti Kekerasan Terhadap Perempuan atau Komnas Perempuan.
Mencatat pada 2015 terdapat 225.181 kasus kekerasan seksual terhadap perempuan.
Yang berarti ada 661 kasus setiap hari.
Angka ini meningkat 9% setiap tahun.
Sementara, menurut Lembaga Bantuan Hukum atau LBH Jakarta,
Persen kasus kekerasan seksual yang ditangani berakhir stagnan atau tidak tuntas.
Keengganan korban untuk melapor adalah salah satu penyebab utama.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan korban enggan melaporkan kekerasan seksual yang mereka alami.
Yang pertama adalah stigma negatif terhadap korban.
Korban kekerasan seksual sering mendapat cibiran.
Menjadi objek bullying atau kambing hitam atas peristiwa yang menimpa mereka. Korban.
Yang mayoritas perempuan kerap disalahkan karena dianggap terlalu mengumbar diri dan tidak berani melawan.
Stigma tersebut menambah tekanan psikologis pada korban.
Dan membuat mereka kembali menjadi korban setelah mengalami kekerasan seksual atau secondary victimization.
Sikap yang membenci kepada perempuan.
Jadi apa-apa tuh kalau dalam sebuah peristiwa itu yang disalahkan tuh perempuan.
Ya tadi seperti misalnya ketika terjadi perkosaan.
Oh iya, pakaian apa yang dikenakan? Oh, pantesan diperkosa. Itu kan victimizing.
faktor kedua yang menyebabkan korban adalah kekerasan seksual
Faktor kedua yang menyebabkan korban enggan melapor adalah minimnya perlindungan hukum.
Menurut Mila, proses hukum untuk kasus pelecehan seksual masih berbasis pada Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Yang bersifat patriarki dan rigid atau kaku dalam pembuktian.
Testimoni korban sering kali dianggap tidak cukup.
Dan harus ada saksi mata atau alat bukti lain yang memberatkan korban.
Untuk memperbaiki sistem perlindungan hukum.
Komnas Perempuan dan lembaga kemanusiaan terkait telah mendesak pemerintah.
Untuk segera membahas rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Yang mengatur penanganan kasus pelecehan dan kekerasan seksual hingga pemulihan korban.
Selain payung hukum yang jelas, pemerintah juga seharusnya memberikan layanan yang terintegrasi untuk korban kekerasan seksual.
Ketika si perempuan itu melapor ke polisi.
Itu harusnya kemudian polisi segera misalnya memberikan pertolongan medis ataupun psikologis kepada korban.
Dengan misalnya mengundang psikolog dan kemudian dari pihak rumah sakit untuk memberikan pelayanan itu sendiri.
Jadi lembaga-lembaga negara yang berkewajiban melindungi warganya itulah yang berkoordinasi untuk melayani korban.
Upaya-upaya penegakan hukum di Indonesia sangatlah penting.
Namun tidak akan sepenuhnya efektif bila tidak ada kesadaran dan keberanian korban untuk melaporkan kekerasan seksual yang menimpa mereka.